Sudah akhir pekan, saatnya kami ajak Anda jalan-jalan.
Biasanya Anda jalan-jalan ke mana?
Ke mall, ke pantai, ke gunung itu sudah biasa.
Tapi ini berinteraksi dengan satwa.
Mungkin menjadi salah satu yang menarik ya.
Bagi wisatawan yang berkunjung ke kebun binatang.
Nah, ini salah satunya adalah.
Berinteraksi dengan memandikan gajah Sumatera.
Dalam kolam lumpur.
Berikut ini liputannya untuk Anda.
Kali ini saya tidak hanya melihat koleksi.
Satwa yang ada di kebun binatang ini.
Namun saya juga akan berinteraksi.
Dengan salah satu satwa yang memang.
Sudah agak punah.
Keberadaannya. Kita lihat nanti.
Saya pun menuju ke kawasan Sumatera.
Yang ada di kebun binatang.
Yang terletak di Desa Singapadu, Gianyar ini.
Di sini wisatawan dapat naik gajah.
Keliling kebun binatang.
Termasuk dipandu turun ke kolam.
Di mana gajah biasa berendam.
Kalau melihat gajah.
Atau memberi makan gajah.
Mungkin sudah biasa.
Nah, kali ini saya akan mencoba bagaimana
Seperti apa sensasinya?
Ada tiga gajah betina yang kali ini siap dimandikan.
Molly, Adelia, dan Nur Hayati.
Adalah gajah-gajah asal Sumatera.
Yang lahir di kebun binatang ini.
Nah, setelah ganti baju,
Kita juga pengen tahu nih.
Gimana sih sebenarnya posisi yang aman ketika
Saya sudah bersama pawang gajah di sini.
Seperti apa posisi yang aman untuk memandikan gajah?
Di mana posisi dan apa yang tidak boleh disentuh?
Oke, untuk posisi yang aman.
Ketika dekat dengan gajah.
Itu bisa di samping gajah.
Itu di depan gajah.
Tapi jangan sekali-sekali di belakang gajah.
Atau di bagian pantat gajah.
Karena gajah punya matanya kecil.
Jadi gajah tidak bisa melihat kita.
Apa yang tidak boleh disentuh?
Yang tidak boleh disentuh itu ujung dola.
Itu upaya dari.
Bagian kuku dan bagian kaki.
Oke, terima kasih, Pak.
Di kolam ini pengunjung langsung mengusap seluruh badan gajah dengan lumpur.
Dan yang perlu diingat,
Jangan sampai kedua mata gajah terkena lumpur.
Bisa-bisa gajah marah dan memberontak.
Kebetulan ini baru pertama kali, Bapak.
Jadi, wah, ini sangat wonderful sekali.
Apalagi kita bisa merasakan kehangatan dari gajah itu sendiri.
Jadi kita seperti ada feeling jadinya sama gajahnya.
jadi ini sangat rekomendasi
Sangat recommended bagi yang mereka, apalagi yang pecinta.
Sambil memandikan gajah,
Pengunjung bisa saling mengabadikan momen langka tersebut.
Nah, setelah tadi disabunin dengan lumpur,
Ini saatnya tiga gajah ini akan dibilas dengan menggunakan
Tidak hanya air.
Namun juga di bawahnya akan ada pasir yang digunakan.
Menghilangkan lumpur-lumpur yang tadi sempat digunakan.
Interaksi membersihkan sisa lumpur di kolam sebelah pun menjadi lebih seru.
Wisatawan dapat saling siram serta memercikan air ke sesama pengunjung. Untuk program edukasi seperti ini, Bali Zoo menambahkan program yang bernama Elephant Mud Fun, di mana kita mengajak visitor untuk bisa lebih dekat dengan satwa yang terancam punah ini, khususnya elephant, di mana kita memberikan sensasi berbeda, yaitu memandikan gajah dengan lumpur. Kenapa kita pilih lumpur? Karena lumpur merupakan salah satu sarana yang digunakan untuk gajah untuk memandikan, sehingga gajah itu akan merasa lebih dingin, lebih aman untuk kulit. Paket.

Akan mendapat makan pagi terlebih dahulu. Ya, memandikan.
untuk program meditasi seperti ini

Ketika kita mengunjungi kebun binatang.

Kita mengajak anak-anak di mana?
Nah.

Mereka akan lebih senang dan tentu.
Edukasi didapatkan oleh
Para wisatawan. I Gede Nyoman Wirya.
dan sebelum memulai kegiatan

ketika kita mengunjungi kebun binatang yang ada di giyanjar bali ini
apalagi kalau kita mengajak anak anak
ketika hanya melihat lihat saja
dengan berinteraksi seperti ini
mereka akan lebih senang
dan tentunya edukasi didapatkan oleh para wisatawan
dan tentunya edukasi didapatkan oleh para wisatawan
di giyanjar bali ini